PT Kereta Api Indonesia Minggu siang menggelar uji coba gerbong ekonomi baru.
Meski gerbong baru ini berkelas ekonomi, namun fasilitas yang disediakan sekelas eksekutif.
Gerbong yang belum diberi nama ini sedianya akan dipatok Rp250.000 untuk sekali jalan.
Kereta Api Indonesia terus memanjakan penumpangnya dengan meluncurkan kereta api ekonomi.
Dengan fasilitas kelas eksekutif.
Kereta api dengan total kapasitas 800 tempat duduk dengan 10 rangkaian gerbong ini.
Siap memanjakan penumpang jurusan Gubeng Surabaya dan Jakarta Pasar Senen.
Fasilitas eksekutif yang diberikan kepada penumpang seperti tempat duduk yang empuk.
Dengan konfigurasi 22, kemudian televisi, AC, serta colokan listrik untuk aktivitas elektronik.
Selain itu, untuk kenyamanan dan keamanan penumpang.
Kereta yang masih belum diberi nama ini dilengkapi dengan kamera CCTV.
Serta pramugari kereta api yang selalu siap melayani penumpang sepanjang perjalanan.
Kalau yang ini menurut saya lebih nyaman ya dibanding ekonomi yang biasa.
Lebih AC juga lebih enak, terus tempat duduk juga lebih nyaman.
Baru pertama kali naik ini.
Dibanding kereta lainnya, Bu, ekonomi lainnya.
Ya, lebih baik ini.
Terkait harga tiket, kereta api dengan rangkaian kode nomor 10913 ini.
Memasang tarif Rp250.

Ini kita membuat yang namanya, ini kita sebut sebagai kereta ekonomi new image.
Jadi di mana standar pelayanan baru untuk kelas ekonomi.
Ke depannya akan seperti ini.
Dengan hadirnya kereta baru yang semakin nyaman, aman, murah, dan bebas macet.
Diharapkan pelanggan setia kereta api akan semakin memilih transportasi kereta api.
Sebagai moda transportasi utama mereka.